Sejak Sabtu lalu, warga Komplek Kopti Setu Cipayung, Jakarta Timur dibuat resah oleh serangan ribuan ulat bulu di sekitar rumahnya.
Ulat bulu ini tak hanya berkeliaran di luar rumah, namun mulai masuk ke rumah sejumlah warga.
Selasa pagi, setelah mendapat laporan warga, petugas dari Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian terjun ke lokasi untuk memusnahkan ulat bulu tersebut.
Lagian aku juga kontrol terus, jadi nggak sampai masuk ke kamar-kamar, ke rumah itu nggak sampai, cuma di teras.
Yang setelah diamati ternyata populasi dari ulat bulu dari jenis semak belukar. Di sini sudah dikategorikan kurang lebih populasinya per meter persegi bisa mencapai 15-20 ekor per meter persegi.
Warga menduga kemunculan ulat bulu berasal dari satu kafling rumah yang tidak berpenghuni dan ditumbuhi tanaman liar.
Selain Kelurahan Setu Cipayung, sebelumnya serbuan ulat bulu juga terjadi di Kelurahan Bidara Cina, Kelurahan Cijantung, dan Kelurahan Batu Ampar.